Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno Sabtu pagi meresmikan rumah siap kerja di Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Diharapkan rumah siap kerja ini dapat menekan angka pengangguran di Indonesia.
Dalam kampanye di Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah, Sandiaga turut meresmikan rumah siap kerja di Parakan.
Menurut Sandi, rumah siap kerja ini merupakan tempat pelayanan terpadu satu pintu untuk generasi muda yang ingin bekerja atau menjadi pelaku wirausaha.
Karena konsepnya adalah kemitraan antara pemerintah, dunia usaha, dan juga masyarakat.
Diharapkan program ini dapat menyiapkan anak muda menjadi wirausaha baru dan mengembangkan keterampilan mereka.